Hasil positif kembali diraih wakil Indonesia di ajang Indonesia Masters 2000.
Ya, hingga hari keempat Indonesia sudah mengirimkan 5 wakil ke babak semifinal.
Pebulu tangkis putra Indonesia Anthony Sinisuka Ginting.
Sukses menembus semifinal Indonesia Masters 2018 dengan susah payah.
Anthony harus melalui pertarungan 3 game kontra pemain terbaik Tiongkok Chen Long.
Dengan skor akhir 21-11, 16-21, dan 21.
Hasil berbeda diraih Sony Dwi Kuncoro yang kalah dari unggulan keempat asal Korea Selatan.
Di kategori ganda campuran.
Satu wakil Indonesia.
Sudah bisa dipastikan lolos ke final.
Menghadapi pasangan Tiongkok Zhang Nan Liu Zhuangzhuang, Owi Butet.
Meraih kemenangan straight games 21-18 dan 21.
Di semifinal nanti, ganda campuran peraih emas Olimpiade itu.
Akan menghadapi wakil Indonesia lainnya.
Rafin Jordan melatih Oktaviati yang juga berhasil mengalahkan rekan senegara.
Yantoni Edisa Putra, Marcella Giska Islami.
Hasil positif juga diraih ganda putra nomor 1 dunia.
Kevin Sanjaya Marcus Gideon.
Kevin Marcus sukses ke babak selanjutnya.
Usai menumbangkan wakil Taiwan.
Chen Hungling Wang Qilin melalui rubber game.
Sempat kalah di game pertama 20.
The Minions bangkit di dua game selanjutnya.

Di sektor ganda putri,
Grace Wapoli Apriani Rahayu juga lolos ke semifinal.
Usai mengalahkan pasangan Korea Selatan.
pada dua game dua puluh satu enam belas dua puluh satu lima belas
Hingga hari keempat, Indonesia sudah mengirimkan 5 wakilnya.
di semifinal indonesia masters dua ribu delapan belas